Pemerintah Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur melakukan lockdown 7 desa setelah 6 warga di 7 desa tersebut meninggal dunia karena terpapar COVID-19.
Sementara 36 lainnya dinyatakan positif.
Sejumlah anggota kepolisian Polsek Kecamatan Saronggi dan TNI melakukan penjagaan di setiap perbatasan desa di Kecamatan Saronggi, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur pada Senin pagi.
Pengetatan penjagaan tersebut dilakukan setelah pemerintah Kabupaten Sumenep memberlakukan lockdown terhadap 7 desa di Kecamatan Saronggi mulai hari ini Senin 21 September.
Dalam penjagaan perbatasan ini, pengendara yang keluar masuk perbatasan desa tidak menggunakan masker langsung diberhentikan dan diarahkan ke posko COVID untuk mendapatkan pembinaan.
Pemerintah Kabupaten Sumenep memberlakukan kebijakan lockdown selama 14 hari di sebagian wilayah Kecamatan Saronggi. Hal ini dilakukan setelah 6 warganya meninggal dunia akibat terpapar COVID-19. Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung melalui sambungan telepon bersama kami jurnalis Transmedia Ahmad Rahman. Selamat siang, Ahmad.
Pemerintah Kabupaten Sumenep memberlakukan kebijakan lockdown selama 14 hari?
Pemerintah Kabupaten Sumenep melakukan lockdown terhadap 7 desa di Kecamatan Saronggi, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur. Pemberlakuan lockdown ini dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Sumenep menyusul
Adanya 6 warga yang ada di 7 desa tersebut meninggal dunia dalam waktu yang cukup singkat, yaitu kurang dari sekitar 20 hari. Dan ada 36 warga lainnya yang saat ini terkonfirmasi COVID-19.
Nah, warga yang terkonfirmasi ini saat ini sedang melakukan isolasi di tempat mereka bekerja.
Bagaimana kemudian respon warga di sana dengan adanya kebijakan lockdown?
Apakah kemudian banyak warga yang melanggar tetap keluar area dari 7 desa yang di lockdown tersebut, Ahmad?
Iya, pantauan kami di lapangan kemarin dan hari ini warga masih banyak yang belum siap menyesuaikan dengan kebijakan lockdown yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Sumenep.
Karena ada, kalau kita lihat di lapangan.
Masih banyak warga yang keluar masuk di pintu yang dijaga oleh petugas dari TNI dan Polri.
Meskipun di sana sudah ada posko dan ada portal untuk mengantisipasi keluar masuknya kendaraan.
Turunkan untuk warga di 7 desa yang terkena lockdown, Ahmad?
Informasi yang kami dapatkan dari Dinas Sosial Kabupaten Sumenep.
Selaku dinas yang bertugas untuk menyediakan bantuan sosial tersebut.
Dinas Sosial saat ini masih menunggu data pasti yang diberikan oleh Dinas Kesehatan.
Berapa jumlah warga di tujuh desa tersebut yang akan mendapatkan bantuan sosial.
Menurut dari Dinas Sosial, jadi pihaknya masih menunggu data tersebut.
Oke Ahmad, apakah kemudian kebijakan lockdown ini mengganggu proses distribusi logistik dan barang di 7 desa yang terkena lockdown itu?
Kalau kita pantau di lapangan,
Memang beberapa titik pintu masuk menuju tujuh desa tersebut sedang dilakukan penjagaan oleh.
Satgas COVID dari TNI maupun dari kepolisian.
Sehingga beberapa logistik atau kendaraan luar desa yang akan masuk ke sana.
Dilakukan pemeriksaan secara ketat.
Diharuskan untuk mengisi buku daftar yang telah disediakan di posko COVID di Kecamatan Saronggi.
Oke, Ahmad, selain kebijakan lockdown, kebijakan apa yang dilakukan pemerintah Kabupaten Sumenep?
Untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di sana?
Baik, tadi pagi saya sudah mengkonfirmasi ke pemerintah kabupaten.
Dalam hal ini Bupati Sumeneb.
Bahwa pemerintah saat ini sudah melakukan tracing.
Terhadap warga atau keluarga dari warga yang sudah terkonfirmasi COVID-19.
Sehingga tracing ini akan terus dilakukan sejak hari ini sampai beberapa hari ke depan.
Untuk memastikan siapa saja di antara warga 7 desa tersebut yang terkonfirmasi.
Kemudian setelah dilakukan tracing, mereka juga akan langsung dilakukan swab oleh pemerintah Kabupaten Sumenep.
Untuk menekan angka penyebaran dari COVID-19 tersebut.
Oke Ahmad, selain tracing dan juga testing,
Ada tidak langkah mitigasi lain yang disiapkan oleh pemerintah Kabupaten Sumenep?
Jika kasusnya terus bertambah dan tidak bisa kemudian ditekan di sana?
Ya, usaha-usaha lain yang sedang dilakukan oleh pemerintah kabupaten dalam hal ini Satgas COVID.
Adalah dengan memperketat pengawasan terhadap keluar masuknya warga di 7 desa tersebut.
Hal ini untuk menekan penyebaran dari COVID-19 yang saat ini cukup tinggi.
Di Kabupaten Sumenep.
Oke, terima kasih jurnalis Transmedia Ahmad Rahman.
Atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.